Karena kemarin aku tetap maksa ikut kontes cocok.
Karena aku yang maksa papi buat.
Nyembunyiin ini semua dari kamu.
Sebelum kamu minta maaf.
Mama sebenarnya udah maafin kamu.
Iya, ini malam kali, masa siang?
Aku minta izin pulang dulu ya.
Aku masih pengen ngobrol sama kamu.
Gue gak bisa bantu apa-apa sama Reva.
engkau beri aku
Yang benar buat Reva ya Allah.
Aku benar-benar bingung ya.
Aku gak tega.
Marahin kamu, Reva.
Karena aku tahu betul.
Kamu adalah seorang wanita yang baik.
Papi sadar betul.
Papi ngerti betul itu.
Tapi aku juga gak mau kehilangan Adriana.
berikan reva kekuatan ya allah
Ya Allah.
Berikan Reva kekuatan ya Allah.
Lapangkan dadanya agar dia mengerti betul perasaanku ya Allah.
Ampuni aku ya Allah.
Ampuni aku karena aku akan.
Aku akan memarahi anakku sendiri, ya Allah.
Kamu gimana sayang? Kamu tuh satu-satunya anak papi. Ya Pi, Reva minta maaf banget ya Pi.
Reva bener-bener terpaksa banget harus ngelakuin itu.
Reva juga terpaksa matiin HP karena papi bilang mau lapor polisi.
Kalau seandainya papi bener-bener telpon polisi.
Nanti gimana kalau misalnya penjahatnya tahu?
Dan Raya bener-bener disakitin atau mungkin malah dibawa pergi.
Aku harus bantuin Raya, Pi.
Dan teman-teman aku tuh lagi ada di dalam sana saat itu.
Aku gak mungkin ninggalin mereka gitu aja.
Jadi bener Raya diculik?
Tapi kamu sendiri gak apa-apa?
Alhamdulillah Reva gak apa-apa kok.
Dan Raya juga akhirnya sekarang udah bisa balik lagi ke Abah.
Dan asal papi tahu, Reva ngelakuin itu semua gak sendiri kok, Pi.
Tapi banyak yang ngebantuin, banyak teman-teman Reva.
kamu jangan terlalu keras
Jangan terlalu memikirkan teman-teman kamu itu.
Kamu sekarang harus lebih fokus ke pelajaran.
Harus lebih fokus ke sekolah.
Karena sebulan lagi kamu akan UN.
Kamu harus mulai memikirkan masa depan kamu.
Karena itu semua demi kebaikan kamu.
Hukuman akan mulai berlaku besok.
Kamu akan diantar dan dijemput oleh supir.
Dan kamu tidak boleh lagi bergaul atau bermain dengan siapa pun lagi.
Kalau emang itu kemauan papi emang.
Ya, nggak akan berubah.
Kamu juga harus ketemu sama Mama Adriana.
Kamu harus minta maaf sama dia.
Minta maaf buat apa?
Karena kamu sudah bikin Mama Adriana marah.
Kamu kan tetap aja maksa pengen ikut kontes itu kan?
Papi harus mengizinkan kamu tanpa sepengetahuan Mama Adriana.
Jadi sekarang Mama Adriana marah sama papi.
Sok pakai marah segala lagi sama papi.
Tapi aku juga gak tega sih diperlakukan seperti ini sama Adriana.
Mungkin aku harus minta maaf biar papi juga jadi senang.

Karena kemarin aku tetap maksa ikut kontes cocok.
Dan aku juga minta maaf karena aku yang maksa papi buat.
Nyembunyiin ini semua.
Dari kamu. Sebelum kamu minta maaf, Mama sebenarnya udah maafin kamu.
Reva pasti tidak akan ikhlas melakukan itu.
Seandainya ini terjadi benar-benar atas keikhlasan hati mereka.
Sungguh bahagia hidup ini.
Karena selama ini mereka baikan tapi hanya sesaat.
Aku nggak tahu harus gimana lagi.
Reva, sebenarnya mama ngelakuin ini semua karena mama tuh sayang banget sama kamu.
Kamu kan tahu sendiri, sebentar lagi ujian nasional.
Supaya nanti kamu lulus dengan nilai terbaik.
Dan kamu bisa masuk ke perguruan tinggi seperti cita citanya kamu, sayang.
Kalau udah, aku mau langsung ke kamar ya.
Capek, mau istirahat.
Ya udah kok sayang.
Dengerin omongan mama baik baik.
Iya, aku udah denger kok.
Udah kan, Pi? Aku udah minta maaf, sekarang aku mau ke kamar dulu.
Gue sudah minta maaf sama kamu kan, sayang? Ya.
Mas, kita sebagai orang tua harus tegas sama Reva.
Kita tegas demi kebaikan Reva.
Supaya dia gak natchkal.
Supaya dia nggak aneh-aneh.
Karena seumuran Reva itu masih labil, Mas.
Mas gak mau kan anak yang Mas sayangi itu jadi aneh-aneh dan nakal?
Maka dari itu kita harus jaga baik-baik.
Karena sebenarnya dia memang anak baik-baik.
mas aku mau ke kamar dulu
aku mau ke kamar dulu

Abah pasti habis berantem ya?
Saya habis berantem sama Kobar yang menyekap Neng.
Akang Abah kenapa nggak terus terang?
Kenapa kemarin bilangnya kalau si Neng itu sama temennya Akang Abah?
Yang bilang bukan teman saya siapa?
Memang si Kobar teh teman saya, Teteh.
Teman saya kecil dulu, muda saya.
Tapi teman berantem, Teteh. Si Kemot tidak salah ngomong.
Itu mah namanya musuh.
Ya.
Saya mah tidak menganggap siapa pun musuh, Teh. Saya tidak punya musuh.
Tapi kalau si Kobar menganggap saya musuh, sok saya mah tidak apa-apa teh.
Saya mah terus aja menganggap dia teman.
Ya teman berantem, masa teman mesra boleh, teman berantem tidak boleh, tidak adil.
Abah gimana sih? Saya khawatir sama si Neng.
Tuh, Abah aja sekarang babak belur kayak gitu. Temen yang berantem.
Apalagi kalau yang temennya itu gimana?
Kalem teh dijampe heula ieu.
Ibu yang tenang ya, Bu. Jangan terlalu khawatir.
Mendingan kita doain aja supaya si Neng tuh selamat.
Leres pisan, Teteh.
Menurut saya, apa yang dikatakan Neng Nadia itu betul sekali.
Neng Raya insya Allah selamat karena di situ ada Ahamoni.
Terus ada Aboy, terus sama teman-teman.
Klub anak jalanan. Jadi tenang saja, Teteh ya.
Udah lah ini dipikir-pikir ya daripada ribut nih.
Nih, belum beres ini, harus dibenerin lagi nih tulangnya ini.
Terus diomean, diomean.
Geus ah gitu.
Punten ya di kantor heula.
Mau bertemu sama teman-teman, brother-brother di depan ya.